Saya ingin membuka pidato saya malam hari ini dengan membacakan sebuah sajak.
Sajak yang dapat menggambarkan mengapa kita berkumpul di malam hari ini di tempat yang baik ini.
Saya kutip, sajak ini diketemukan di kantong baju seorang perwira muda.
Yang gugur dalam pertempuran di Banten pada tahun 1995.
Saya kutip, kita tidak sendirian.
Beribu-ribu orang bergantung kepada kita.
Rakyat yang tak pernah kita kenal, rakyat yang mungkin tak akan pernah kita kenal.
Tetapi apa yang kita lakukan sekarang.
Akan menentukan apa yang terjadi kepada mereka.